Tegangnya hubungan koalisi Prabowo Sandiaga dengan Partai Demokrat.
Belakangan ini memang memicu pertarungan wacana di ranah publik.
Partai Gerindra melihat Partai Demokrat mulai bermanuver untuk mencari posisi.
Di pihak seberang, ya pihak Jokowi lah ya, dengan bermain dua kaki katanya.
Sementara Partai Demokrat merasa diserang secara politik.
Usai silaturahmi politik antara AHY dan Presiden Jokowi dan Megawati. Lagi bahwasannya kan ada hal-hal yang sebenarnya bisa di.
Bicarakan secara internal di BPN misalnya, atau kita fokus misalnya untuk masalah pembuktian kita di MK dan sebagainya, atau evaluasi kita terhadap pemilu yang serentak seperti ini yang.
Akan banyak korban dan sebagainya, itu kan juga menjadi hal penting yang mesti diangkat atau hal-hal lain dan sebagainya yang kita juga harus fokus gitu loh. Karena kalau menurut saya, buat kita jangan berbicara terus bagi-bagi kekuasaan gitu loh. Ini memang ini menurut saya memang sistem. Maksudnya jangan bicara bagi-bagi kekuasaan itu siapa yang bicara?
Siapa yang ingin berbicara gitu maksudnya?
Ya begini kan, dalam konteks kemudian masyarakat kan menilainya.
Rakyat menilainya ketika konteks misalnya AHY bersilaturahmi.
Dengan Pak Jokowi kemudian dan sebagainya, itu kan dianggap konteks.
Kok tiba-tiba apa namanya ada langkah ke sana begitu loh.
Padahal apa sebelumnya Bang Andi Masalah.
Masa Lebaran Jadi menurut saya kan itu kan ada hal kayak begitu.
Ada hal-hal kayak begitu yang perlu juga dipahami.
Bang Andi, sinopsis di ruang publik dan di ruang Betul. Jadi maksud saya.
Biar begini, jangan ada dusta di antara kita kan begitu. Selesai menurut saya.
Masa silaturahmi Lebaran nggak boleh? Nggak, sebelum
Sebelumnya.
Masa AHY sebagai warga negara dipanggil oleh Presiden Republik Indonesia.
Yang sedang menjabat hanya kalau anda dipanggil oleh presiden.
Hanya kalau Anda punya alasan yang sangat kuat untuk tidak.
untuk tidak mau
Untuk tidak hadir.
Apa alasannya untuk tidak hadir dipanggil oleh presiden?
Lalu kemudian dibicarakan masalah-masalah bangsa.
Dan terutama juga meminta supaya AHY menjadi jembatan.
Antara Pak Jokowi dengan Pak SBY.
Bukankah itu bisa menyakiti kubu Pak Prabowo dan Sandi yang masih berjuang? Kami kan justru mengatakan.
Maksud saya itu makanya dalam konteks itu bagi kami sebenarnya.
Kan tadi saya katakan sah sah saja itu dilakukan.
Itu dalam konteks apa namanya sebagai otonomi dari Partai Demokrat misalnya.
Dan misalnya Partai Amanat Nasional dan sebagainya.
kapasitas dia ketua MPR.
Tapi sekali lagi maksud saya ini kan prosesnya masih berjalan.
Akhirnya rakyat melihat.
Kok tiba-tiba udah main ke sana, main dua kaki.
Kalau kita Kalau kita gitu loh. Itu Bang.
Bukan rakyatnya, yang adalah buzzer. Buzzer.
Kalau rakyat itu jelas.
Anda bikin Twitter namanya jelas.
Bisa dicari alamatnya.
Kalau ini buzzer anonimus.
Atau menggunakan gambar orang lain itu dicek.
Tidak ada orangnya.
Tidak ada lah.
Partai Demokrat adalah.
Begitu-begitu dia menyerang. Dan.
Nah, karena itu.
Mumpung kita ini masih Lebaran.
Orang mudik aja belum sampai di Jakarta ini.
Mari kita masing-masing menahan diri.
Nggak usah ada serangan-serangan buzzer.
Kami pun juga apa namanya.
Masing-masing kita mau menyampaikan kader-kader.
Masih suasana Lebaran lah.
Mari kita saling silaturahim.
Tidak usah saling salah menyalahkan.
Mari fokus untuk mempersiapkan teman-teman di BPN.
bagaimana fokus untuk mengadakan
Kalau pendapat Bang Andi seperti
Tapi secara etika katanya punya ganjalan.
Itu cuma maksud saya.
Kan ada orang tokoh Demokrat di situ.
Ada namanya Andi Arief dan lain dan sebagainya.
Ya, menurut saya itu kan ditertibkan juga dong.
Dan itu menurut Anda tidak ada apa nawaitu atau.
Itu dibiarkan saja.
Menurut saya kan harusnya.
Kalau saya jadi Pak Prabowo ya.
Harusnya memanfaatkan momen perkabungan.
Momen dari ini sebagai konsolidasi.
Jadi bayangkan kalau tiba-tiba dalam rangka halal bihalal.
Open house pertamanya itu.
02 ngumpul semua.
Ada Pak SBY, ada Pak.
Kan lain kesannya kan.
Kalau ini kan benar-benar kocar kacir seolah-olah.
Iya, masing-masing kalau di dalam pasukan bilang.
Selamatkan diri masing-masing gitu kan.
Menghadapi ke depan gitu loh.
Jadi kalau menurut kalau saya jadi Mas Taufik nih.
Memang koalisi 02 perlu bikin konsolidasi.
Mumpung ada momen halal bihalal.
Ada apa gitu.
Sebelumnya pada Lebaran lalu.
Putra Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono.
Agus Harimurti Yudhoyono.
Bersilaturahmi Lebaran di kediaman pribadi.
Presiden kelima Megawati Soekarno Putri.
Selama kurang lebih 30 menit.
Ahy dan keluarga bersilaturahmi.
Dengan Presiden Megawati Soekarno Putri dan keluarganya.
Dari informasi gambar yang kami dapat.
Seperti yang Anda saksikan.
Terlihat suasana hangat dan akrab.
Antara putra SBY dengan keluarga Megawati.
Bahkan mereka menyempatkan bersuah foto bersama.
Rasanya tak terlihat.
Lagi wajah ketegangan hubungan antara.
SBY dan Megawati yang selama ini.
Dilihat oleh publik.
Tidak hanya ke rumah Megawati.
Dua putra Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono.
Juga mendatangi Istana Merdeka Jakarta.
Di hari Lebaran.
Kedatangan AHY dan Ibas untuk bersilaturahmi.
Sekaligus mengucapkan terima kasih.
Atas kontribusi Presiden saat pemakaman Ibu Ani Yudhoyono.
Pertemuan AHY dan keluarga.
Dengan Presiden Jokowi bersama Ibu Negara.
Dan putra bungsunya Kaisang Pangarep.
Berlangsung selama 20 menit.
Usai pertemuan, AHY menegaskan.
Tidak ada unsur politik apa pun yang dibahas.
Dalam silaturahmi di hari raya.
Ahy bersama keluarga juga mengucapkan terima kasih.
Secara langsung kepada Presiden Jokowi.
Yang telah memimpin upacara pemakaman Ibu Ani Yudhoyono.
Nah, ini yang juga bikin panas.
Satu dua hari terakhir.
Wakil Sekjen Partai Demokrat Andi Arief.
Kembali mencuitkan pernyataan kontroversial.
Kali ini Andi Arief menyerang kubu Prabowo Sandi.
Karena merasa tidak terima.
Partai Demokrat dipersalahkan atas kekalahan.
Andi Arief membuka cuitannya dengan tudingan.
Ada pihak yang ingin memulai perang.
Dengan AHY untuk persaingan di tahun 2024.
Andi juga merasa bahwa Partai Demokrat.
Tidak dilibatkan dalam penentuan.
Namun kini Demokrat yang dipersalahkan.
Atas kekalahan Prabowo di Pilpres.
Untuk sementara ya, karena kita masih tunggu.
Hasil di Mahkamah Konstitusi tentunya.
Andi juga mengatakan bahwa Partai Demokrat.
Sudah mengingatkan Prabowo soal potensi.
Kekalahan di Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Karena Sandi Uno.
Sudah teridentifikasi dengan politik sara.
Bahkan Andi Arief juga sempat mengutip.
Pernyataan Prabowo yang merasa yakin.
Bahwa KPU saat ini profesional dan netral.
Dalam menjalankan tugas menyelenggarakan pemilu.
Kalau melihat dramaturgi tadi.
Yang sudah Anda saksikan.
Apa sih sebenarnya yang terjadi?
Apakah ketegangan yang dilihat publik ini?
Hanya drama atau strategi politik saja?
Atau ada hal prinsipil yang coba diangkat ke publik?
Kita akan mendiskusikan hal ini.
Bersama Bang Andre Rosiade.
Jurubicara dari Partai Gerindra.
Terima kasih Bang Andre.
Anda belum puasa agak kurus sekarang ya.
Oh ya, terserah Anda.
Oke, kemudian ada Bung Herzaki Putra.
Deputi Gogasma Partai Demokrat.
Terima kasih Bang Zaky sudah datang.
Kemudian ada Mas Nyarwi Ahmad.
Analis komunikasi politik yang kita impor dari Jogja.
Dari UGM Jogja. Terima kasih.
Mas Nyarwi, terima kasih.
saya mau ke bang zaki
Bang Zaky dulu meskipun tweet Anda juga rame.
Dalam 1-2 hari ini nanti akan ke Anda.
Tapi saya mau ke Bang Zaky dulu.
Apa yang membuat Bang Andi Arief,
Beberapa kader kader Partai Demokrat lainnya.
Kalau kita lihat di cuitannya ada Ferdinand.
Ada Rahlan, ada Jansen, mungkin Bang Zaky juga.
Agak terlihat emosional.
Dan agak marah gitu dalam satu dua hari terakhir.
Termasuk tweet-tweetnya Bang Andi Arief tadi.
Apa yang membuat Partai Demokrat
Agak kesel nih belakangan ini dengan kubu Prabowo.
Demokrat ini sebenarnya waktu Lebaran.
Ini kan awalnya dari Lebaran nih.
Ke Pak Jokowi tadi dibahas, Megawati.
Tapi publik ini lupa ini.
Bukan hanya Jokowi dan Megawati.
Kita juga datang ke Pak Habibie loh.
AHY ini datang juga ke Habibie.
Datang juga ke Ibu Sinta Nuria Wahid gitu loh.
Dan kemudian semua bertanya, loh kok ke Pak Prabowo enggak loh?
Ini adalah silaturahmi.
Dari keluarga presiden.
Yang pernah menjabat sebagai presiden.
Ke presiden saat ini dan juga keluarga-keluarga.
Yang pernah menjabat sebagai presiden gitu loh.
Jadi kaitannya kepresidenan tadi.
Presiden tadi kenapa?
Karena selama ini belum ada yang memulai ini.
Selama ini belum ada keluarga besar presiden.
Yang mencoba menjalin komunikasi.
Dengan semua keluarga besar presiden-presiden yang lain.
Karena bagaimana ini kan kekuatan besar sebenarnya.
Bagaimanapun entah bapaknya.
Atau entah mereka sendiri dulu pernah menjadi.
Keluarga Presiden Soeharto tidak dikunjungi?
Nah, kemudian ada konteks lain nih gitu.
Ada konteks lain. Konteks keduanya adalah bahwa.
Saya tadi Megawati punya ada generasi selanjutnya.
Ada Puan yang aktif.
Kemudian ada juga misalnya Diabipa.
Ada Pak Ilham yang mulai ditampilkan juga.
Nah, di Bu Sinta kan Gus Dur.
Ada Yeni Wahid nih yang sering mulai tampil juga di publik.
Termasuk kalau Pak Jokowi kita sudah paham.
Nah, mungkin jadi.
Ini pengen menunjukkan bahwa apa pun yang terjadi.
Di antara bapak kita atau ibu kita.
Atau siapa pun generasi sebelum ini.
Itu nggak perlu terjadi di generasi kita. Jadi
Lalu apa yang membuat mangkel?
Partai Demokrat dalam 1-2 hari dengan tweet-tweet.
Yang begitu agak pedas kemarin.
andi juga pedas sekali
Karena kemudian menyerang gitu loh, bahwa seakan-akan kita sudah beralih.
Koalisi lah, seakan-akan kita mengkhianati.
Pak Prabowo lah. Loh.
Ini silaturahmi Lebaran lagi konteksnya adalah.
Kepresidenan. Kalau misalnya mohon maaf nih.
Pak Prabowo sudah pernah jadi presiden.
Sebelum ini kita nggak datang.
Tapi kita datang ke semua yang pernah.
Menjadi presiden boleh kita. Siapa yang menyerang?
Bang Zaky? Siapa yang menyerang?
Nah, itu kita nggak paham lah kalau itu kita lihat.
Tapi kenapa yang di.
Quote unquote yang dikorbankan atau yang.
Jadi objek di tweetnya Bang.
Andi Arief tadi ya Pak Prabowo.
Dibuka kembali luka-luka lama atau.
Rahasia dapur di belakang panggungnya coba.
Ditampilkan di depan panggung. Ya kalau ini kan.
Kita hanya nggak ingin sampai seakan-akan Demokrat ini.
Tidak konsisten segala apa ini itu enggak gitu.
Seperti yang mungkin Bang Jansen juga ngomong tadi pagi.
Di tempat yang lain bahwa.
Jawa Timur satu-satunya Prabowo Sandi itu menang.
Jadi jangan bilang kita tuh pengkhianat.
Pacitan ini adalah basisnya Demokrat.
Kabupaten. Iya. Jadi oke.
Di saat ini yang dipersalahkan.
Terutama setelah silaturahmi silaturahmi.
Yang quote unquote politik tadi ya.
Merasa dipersalahkan dan tidak tahu siapa yang mempersalahkan.
Kalau Bang Andi Mallarangeng katakan kemarin.
Yang diserang ya kurang lebih seperti itu. Itu publik bisa menilai lah.
Itu Bang Andi Mallarangeng katakan.
Jadi kubu Prabowo yang menyerang.
Partai Demokrat. Anda bete juga dengan kubu?
Partai Demokrat. Saya terus terang.
Dan mayoritas pendukung.
Pak Prabowo dan Bang Sandi dan juga mayoritas.
Kader Partai Gerindra tentu.
Melihat ada yang aneh.
Dari Partai Demokrat. Kami itu.
Selama ini sudah memperlakukan.
Kami menghormati Pak SB.
Partai Demokrat, kami menghormati.
Dari awal berkoalisi cuit-cuitan.
Dari Andi Arief yang sering.
Koalisi kami hadapi dengan sabar ya.
Lalu tiba-tiba nggak ada angin, nggak ada.
Hujan ya. Perubahan sikap Partai Demokrat.
Itu mulai terlihat ya dengan segala.
Hormat di saat Mas AHY.
Pertama kali ketemu dengan Pak Jokowi.
Di saat pemilu sudah selesai.
Kalau nggak salah 1 Mei kalau nggak salah. 2 Mei.
Dalam pertemuan itu, setelah pertemuan itu.
Kita melihat sikap yang.
Mulai berubah. Kita tahu.
Ferdinand Hutahaean itu.
Dulu 8 bulan pemilu, kerjanya.
Jangan salah nih Prabowo atau Jokowi? Pak Prabowo.
Lalu setelah Mas AHY.
Bertemu dengan Pak Jokowi.
Yang katanya pertemuan.
Presiden mengundang beliau sebagai pribadi.
Dan kami Partai Gerindra dan BPN.
Tidak pernah mempersalahkan pertemuan itu.
Kami tidak mengomentari.
Kami apresiasi itu langkah pribadi.
Kebetulan waktu itu Ferdinand.
Bertugas sebagai saksi.
Partai Demokrat di KPU mengeluarkan.
Pernyataan-pernyataan yang mohon maaf terkesan pedas.
Pedas berbeda dengan apa?
Beliau bilang misalnya tentu koalisi ini.
Akan berakhir tanggal 22 Mei.
Lalu berkoalisi itu.
Tidak bersatu, kami punya hak independensi.
Sendiri untuk bersikap, mengambil sikap.
Untuk keluar. Tapi tanggal 3.
Saya ketemu dengan Pak SB.
Membesuk Bu Ani di Singapura.
Bang Hinca menegaskan lagi.
Tanggal 3 sore itu jam.
3.30 sore kalau nggak salah waktu Singapura.
Sampaikan ke Pak Prabowo dan yang lain-lain.
Partai Gerindra dan BPN.
Dalam koalisi Indonesia Adil.
Bagi kami nggak ada masalah.
Terus problemnya apa?
Makanya kami tidak mengerti.
Yang tidak jelas.
Lalu menyerang Partai Demokrat.
Lalu teman-teman Demokrat ini.
Yang merupakan komunikator Pak SB loh, ingat.
Andi Arief, Ferdinand Hutahaean.
Rahlan Nasir ini komunikator.
Orang-orang yang membisiki Pak SB.
Dalam diskusi politik tiap hari.
Mereka berkomentar melalui media sosial.
Melakukan serangan-serangan terhadap.
Partai Gerindra, Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Dan serangannya personal atau?
Lihat aja, bisa lihat tweet yang agak personal.
Dan tentu ini menimbulkan kegerahan.
Dari pendukung Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Selama ini kita sudah bersabar.
Sudah saatnya kita bersikap tegas.
Yang kesal Partai Gerindra Pak Prabowo dan Sandi.
Koalisi atau pendukungnya saja?
Pak Prabowo dan Bang Sandi tentu.
Sebagai negarawan beliau tenang menghadapi.
Tidak kesal sama sekali.
Pendukung Prabowo Sandi tentu tidak bisa terima lagi gitu loh.
Kami sudah sabar 8 bulan.
Akhirnya tentu saya dan teman-teman lain.
Mengeluarkan statement yang jelas bahwa.
Ingin tetap berkoalisi dengan kami.
Tapi kalau misalnya Demokrat.
Ingin keluar dari koalisi BPN Prabowo Sandi.
Itu hak Partai Demokrat.
Silahkan, kami tidak memaksa.
Tapi yang jelas kami minta.
Datang tampak muka.
Tidak ada masalah bagi kami.
Bertemu dengan Pak Jokowi, bertemu dengan Ibu Mega.
Menurut Anda betul atau salah?
Secara fatsun dan secara etika.
Dijawabnya usai jeda. Kami akan segera kembali. Sebelum Bang Andre tadi menjawab apa yang paling dikeseli, apakah secara faksional, secara etika dia merasa ada yang salah dari perilaku politik.
Oke, nanti Anda harus jelaskan juga tweet ini. Next. Kita lihat tweetnya Andre berikutnya yang disampaikan oleh Pak Prabowo di depan wartawan persis yang diucapkan.
SBY ke Pak Prabowo, nggak ada yang dilebihkan dan nggak ada yang dikurangi. Silakan publik yang menilai sendiri. Next. Pak Prabowo, oh ini Rahlan ya, oke, Pak Prabowo, ini tentang MK gugatan pasangan Capres sudah usai, tak melibatkan peran partai, saya usul Anda segera bubarkan koalisi.
dari bang andre yang agak pedas juga

Kurang lebih ceritakan. Coba Anda madep sini lagi.
Anda ceritakan apa yang Anda maksud tadi dengan.
Terutama tweet tentang Ferdinand juga.
Mengenai 8 bulan hal-hal yang.
Apa yang paling membuat Anda gundah?
Apakah secara fasun, secara etik?
Yang dilakukan Bang Zaky dan kawan-kawan.
Di Partai Demokrat itu kurang tepat?
Ya, saya rasa kalau kita berkoalisi.
Dalam satu perahu tentu.
Ada masalah pasti ada.
Tapi setiap masalah kan.
Bisa kita selesaikan di forum internal.
Di media sosial akhirnya.
Digoreng oleh sedemikian rupa.
Baik oleh buzzer-buzzernya Pak Jokowi ya.
Digoreng, lalu juga.
Media mainstream juga.
Menjadikan ini isu yang seksi.
Itu salah Partai Demokrat?
Teman-teman Partai Demokrat yang melakukan hal itu.
Saya tidak ingin menyalahkan Pak.
Melakukan hal itu tuh melakukan apa?
Melakukan cuitan-cuitan yang menurut saya.
Tidak perlu dilakukan kalau kita berkoalisi.
Kalau kita berkoalisi itu ada.
Etika dan aturan. Apa etika dan aturannya?
Anda punya masukan.
Anda punya saran, Anda punya kritik.
Forum internal, bukan.
Dilakukan di media sosial.
Itulah etika berkoalisi.
Tentu kami tidak bisa menjaga.
Anak-anak muda di Partai Gerindra kan juga.
Punya tensi juga. Nggak mungkin dong kami.
Jadi yang memulai justru Partai Demokrat dan kawan-kawan.
Teman-teman Partai Demokrat saya rasa.
Mereka dikritik oleh
Mereka menembak ke kanan kiri.
Menyerang Pak Prabowo, menyerang Bang Sandi.
Menyerang ke mana-mana. Bang Zaky, nggak bijak nih katanya.
Dan Anda yang memulai duluan sebelum ke Mas Nyarwi.
Nanti untuk menganalisa. Gimana?
Anda lihat? Oh, nggak bijak ya? Bukan.
Partai Demokrat yang mulai duluan katanya sejak.
Jelas-jelas itu kan kita.
Hanya kita lakukan silaturahmi.
Kita nggak mungkin mau bangsa ini ribut.
Bertengkar. Jadi pada saat ada.
Komunikasi dengan Pak Jokowi, ada silaturahmi dengan.
Bu Mega, dengan yang Pak Habibie.
Dan yang lain-lain ya menurut kita sah-sah saja.
Tapi kok malah dibilangnya bahwa.
Miring ke kiri, miring ke kanan. Kok ini mungkin.
Ini partai besar, kita ini.
Salah satu di antara sedikit partai.
Yang sudah berhasil mengatakan.
Kader jadi presiden dua periode pula.
Tapi yang menyerang Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Partai Demokrat dulu atau ini menjadi.
Serangan balasan saja. Saya mau tanya.
Mas Herzaki yang menyerang.
Mas AHY bertemu silaturahim.
Lebaran itu siapa?
Apakah akun anonim?
Yang kita tidak tahu siapa atau ada.
Koalisi BPN yang bicara gitu. Kalau BPN yang komentar.
Yang mau komentar boleh Andi Arief.
Rahlan, dan lain-lain.
Mau drunken master boleh.
Tapi kalau akun anonim yang
Bicara apa salahnya Prabowo?
Jadi secara fatsun dan secara etika Anda lihat ini tidak pas?
Oke, Bang Zaky, sebelum nanti ke
Mas Sebutkan siapa Mas orang Jogja harus sabar.
Jadi gini, bagaimanapun.
Kalau akun Twitter di mana pun kan lagi-lagi.
Kita kan bisa lihat track recordnya.
Ini siapa nih?
Mendukung siapa, meskipun tidak secara langsung.
Tetap tentu ada afiliasinya gitu loh. Nah.
Apa yang disampaikan oleh kayak misalnya.
Bang Aa, kemudian ada Ferdinand.
Atau Bang Rahlan, ya namanya mereka ini kan.
Loyalis sejati Demokrat gitu loh.
Begitu ada entah Pak SBY, entah AHY.
Entah siapa pun di Demokrat yang diserang.
Ya mereka tentu akan serang balik gitu loh.
Itu aja dan kemudian Jadi hanya membalas serangan saja.
Kita saling belas serangan wajar dong di politik.
Mas Nyarwi, apa yang Anda lihat dari dramaturgi?
Bang Sandi. Mas Nyarwi, apa yang Anda lihat? Ini kan bermula dari
Dua hal ya saya lihat. Yang pertama begini.
Ini secara umum dulu ya.
Partai di Indonesia itu tidak eksis sebagai
Kira-kira apa? Maksudnya adalah.
Banyak mulut yang ada di partai itu.
Sehingga kita susah. Kira-kira ini representasi yang.
Yang satu partai yang mana?
Dari Partai Demokrat Anda lihat.
Itu cukup representatif nggak? Andi Arief.
Semuanya kan punya klaim dan bisa.
Merepresentasikan Partai Demokrat.
Ya kalau saya yang mencuit atas nama Partai Demokrat tentu.
Tidak representatif gitu. Nah, kalau orang-orang itu.
Menurut Anda cukup mewakili? Cukup mewakili.
Karena juga kedekatan, track record.
Apa yang sudah dilakukan di partai dan apa yang.
Advokasi di partai juga. Nah, itu satu.
Yang kedua adalah cara membaca.
Isu dan isu mana yang jadi prioritas.
Ketika dibaca itu juga berbeda.
Contohnya tadi misalnya kan ketika.
Misalnya apa silat momen ya.
Kita ambil momen Lebaran ya.
Ketika AHY kunjung ke sana kemari.
Nah, klaim dari Demokrat kan selalu.
Dikatakan ini silaturahmi biasa.
Tapi kan bisa juga dibaca dari luar.
Terutama dari BPN.
Yang Gerindra maksud saya.
Yang sama sama di BPN, Gerindra apa.
Itu kan ini enggak juga. Wah, ini.
Kok sudah mulai geser. Kan ini kan cara baca.
Yang berbeda. Belum lagi misalnya.
Apa yang di apa istilahnya yang disampaikan?
Ya, ketika misalnya tadi Pak Prabowo.
Baru keluar dari silaturahmi.
Bu Ani gitu kan menyampaikan.
Takziah itu ke almarhumah.
Nah, seperti itu. Nah, kemudian muncul.
Statement yang disampaikan dan ini.
Kemudian ada respon balik.
Bahwa itu tidak etis oleh Pak SBY disampaikan.
Nah, hal hal yang.
Seperti ini kan yang kemudian memanaskan.
Dalam tanda petik ya, bahwa.
Keretakan koalisi yang ada di dalam.
Kubu Gerindra.
Ya, artinya relasi antara Demokrat.
Dengan Gerindra. Itu seakan-akan.
Merenggang sementara di situ kita.
Disuguhi ya silaturahmi.
Pak Jokowi dengan AHY dan keluarga.
Dan juga Bu Mega dan keluarganya. Nah, di sini.
Mas Nyarwi, yang Anda baca.
Aktivitas politik Partai Demokrat belakangan ini.
Itu menjadi prakondisi dari apa yang
Dikatakan tadi Mas Taufik Riyadi.
Bermain dua kaki atau Bang Andre tadi katakan.
Ya, ini ancang-ancang untuk menuju ke.
Suatu hal yang lebih indah lagi katanya ke depan.
Nah, begini. Prakondisi yang.
Ada benang merahnya Mungkin bukan. Bukan, mungkin.
Bukan prakondisi ya Bu.
Tapi semacam begini.
Kalau dalam politik itu kan semakin.
Orang menang atau.
Punya power yang kuat dalam kekuasaan.
Maka dia punya gravity untuk menarik yang lain.
Nah, kita kan tahu bahwa.
Hasil pemilu berdasarkan pengumuman.
KPU, Pak Jokowi jelas-jelas di situ disebutkan.
Sebagai pemenang walaupun masih.
Terjadi proses gugatan di MK ya.
Nah, di situ. Nah, itu kan kemudian.
Orang membaca grafitinya ini.
Senternya ada di Pak Jokowi sehingga ketika.
Demokrat merapat, orang.
Membacanya boleh saja kan, wah ini kok.
Semakin ditarik ke.
Seperti itu. Sementara.
Selama momen beberapa minggu terakhir.
Kita tidak melihat bagaimana kubu Pak Prabowo.
Khususnya Pak Prabowo dan Bang Sandi sendiri.
Itu memunculkan event event yang menunjukkan.
Mereka masih menjadi center of gravity.
Itu sendiri gitu loh. Sehingga misalnya.
Ada klaim bahwa kalau nggak salah.
Jansen di kesempatan yang lain mengatakan kalau.
Misalnya Pak Prabowo open house ya.
Pasti AHY akan datang misalnya begitu.
Nah, maksud saya adalah.
Walaupun tadi diklaim katanya ini.
Keluarga presiden. Nah, kenapa kita tidak cendana juga?
Misalnya begitu. Itu pertanyaan saya. Ya, pertanyaan begitu.
Nah, artinya apa?
Ini kan persoalan center of.
Gravity yang kemudian muncul dan.
Demokrat luar biasa sepertinya.
Tertarik ke sana, artinya ditarik ke.
Sana ya. Nah, ini yang kemudian.
Memunculkan persepsi persepsi seakan akan.
Nah, dari kubunya Bang Andre ini.
Di 02 kok.
Dua-duanya marah nih, Bang Andre dan.
Kubu Prabowo marah.
Merespon secara terbuka telanjang mata, apalagi.
Partai Demokrat kalau kita lihat cuitan-cuitannya.
Pernyataan pernyataannya tentu saja.
Ekstrim marah gitu.
Kemarahan kedua pihak ini.
Mana yang paling wajar, mana yang paling tidak wajar sebenarnya dalam.
Dibenarkan oleh dua-duanya. Nah.
Hanya saja begini, apa?
Atau hubungan yang.
Semakin memanas ya antara.
Gerindra dan Demokrat khususnya.
Itu kemudian saya lihat apa istilahnya.
Ya seperti apa ini kan.
Semakin menjadikan seakan akan.
Pelemahan di kubu.
Dua seperti itu. Artinya orang semakin tidak melihat.
Legitimasi kelompok dua.
Ini luar biasa solid dan.
Kemungkinan besar kalau seperti itu terjadi.
Gravity kubu 01 untuk menarik.
Tidak hanya Demokrat, tapi partai yang lain yang ada di sana itu.
Makin tinggi. Jadi ini karena intruder, ada pihak lain, pihak ketiga.
Kalau dalam rumah tangga ada orang ketiga yang merusak ini.
Tadi Anda katakan Pak Jokowi atau memang justru si pengampu rumah tangganya.
Kepala keluarganya yang justru tidak solid untuk tidak menciptakan event-event.
Untuk membuat Saya berpikir malah.
Saya berpikir begini, ini mungkin sedikit agak kasar sedikit.
Orang Jogja nggak boleh terlalu Apa tidak apa.
Tidak kuatnya Pak Prabowo menghimbau atau mengkonsolidasikan kubu dua.
Partai-partai 02 itu menjadikan kelompok BPN ini seperti anak ayam kehilangan induk. Maksud saya.
Maksud saya begini, memang ada Bang Andre yang sudah terbiasa terus menerus.
Dan yang lain juga menyampaikan itu.
Tapi apa? Untuk upaya membangun soliditas itu juga diperlukan.
Karena apa? Karena kalau proses gugatan ini masih berlangsung.
Dan pilpres belum dianggap selesai.
Maka kemudian eksistensi 02 ini juga harus nampak.
Kalau seakan akan itu tenggelam, saya bilang seakan akan ya.
Tidak ada apa istilahnya arus yang kuat dari leadership di dua.
Maka kemudian muncul kemungkinan keretakan keretakan yang itu.
Retakannya ditarik gravitinya ke.
Itu dia, saya mau tanya ke Demokrat dulu.
Apakah selama ini sejak usai pemilu.
Kemudian proses proses politiknya masih berlangsung.
Memang Pak Prabowo sendiri tidak ngopeni bahasa Jogjanya, tidak apa.
Itu ya, tidak merawat koalisi itu dengan baik.
Demokrat merasa kayak diacuh tak acuhkan nggak?
Kita akan jawab usai jeda. Kami akan segera kembali.
Saya minta Anda menjawab apa namanya insinuasi Mas Nyarwi tadi.
Apakah betul selama proses politik belakangan ini?
Pak Prabowo memang tidak ngopeni Partai Demokrat atau koalisi.
Yang jadi memang nggak ada gravity ya, nggak ada gravitasinya untuk bisa menarik koalisi tetap solid.
Kalau komunikasi di tingkat operasional.
Sekjen dari empat partai ini termasuk sekjen Partai Demokrat.
Pak Ahmad Muzani dan juga sekjen-sekjen Partai Koalisi 02.
Jadi ya sebenarnya di level kesekjenan itu biasa itu komunikasi.
Hanya kalau yang misalnya katakanlah komunikasi dengan Pak SBY atau dengan AHY.
Yang setahu saya sih sampai dengan saat ini ya.
Ya satu misalnya, waktu Bu Ani lagi sakit.
Pak Prabowo mau jenguk, kita udah siap nih di Singapura.
Setelah Bang Andre datang kan, Bang Andre datang katanya Pak Prabowo akan datang.
Kita udah siap nih, ada beberapa agenda lain, ada tokoh lain yang mau datang, sudah kita bilang mohon maaf.
Kita mau nyambut capres kita ini, tapi kemudian nggak jadi mendadak.
Nah, ini kan agak sih, oh kenapa ya gitu loh. Itu yang menjadi.
Itu secara psikologi cukup berpengaruh bagi psikologi Partai Demokrat.
Tapi bagi Pak SBY tidak terlalu memusingkan karena kan beliau fokus dengan Ibu Ani.
Tapi bagi kader yang lain kenapa ya? Apa karena kita ketemu apa AHY ketemu dengan Pak Jokowi kok?
Pak Prabowo kayak gitu sih ke kita gitu. Itu apa urusannya? Bahkan waktu kita di 02 pun Ibu Ani sakit,
Pak Jokowi datang kok menjenguk Ibu Ani gitu. Maksudnya ini urusan sakit jangan dikait-kaitkan lah dengan urusan politik gitu.
Nah, kemudian yang menjadi isu lagi adalah pada saat pertemuan taksiah ini.
Misalnya saya nggak mau ngungkit-ngungkit ini, mungkin Pak Andre juga tahu. Bagi pihak Gerindra mungkin nggak apa-apa.
Tapi bagi kami gitu loh, kita ini konteksnya Pak Prabowo takziah. Kita sudah sampaikan bahwa ke beliau di dalam, bukan kita ya.
Maksudnya yang diikut di dalam, kita sampaikan ke ajudan beliau juga, tolong ini fokus kita bicara mengenai takziah.
Tidak bicara mengenai hal politik buat ke publik. Kalaupun ada hal politik mungkin konsumsi internal lah. Tapi kita sampaikan, kita fokus takziah, kita fokus Bu Ani.
Mendadak membahas mengenai pilihan politik. Kalau kayak Bung Andre bilang bahwa ini kan kebaikannya Bu Ani ke Pak Prabowo yang mesti dibahas loh.
Kita sudah sampaikan ini takziah, kita tidak bahas politik. Bahkan mohon maaf, semua kita terima kok dengan baik gitu loh sebelumnya. Nggak ada masalah gitu.
Dan bahkan mohon maaf nih, Pak Jokowi nggak ngomong politik, Ibu Mega nggak ngomong politik, ya kan? Bahkan Mbak Tutut dan Bu Titi itu datang loh malam-malam pada saat kita baru malam minggu ya sebelum pemakaman.
Beliau datang malam-malam, hanya pada saat pemakaman tidak. Ya kan? Dan semua tidak ada bicara politik karena sedang berduka. Ya kan? Bahkan kita juga mengapresiasi wartawan yang kemudian ada beberapa berita dihapus gitu.

Hanya mungkin beda cara nih, mungkin cara pandang bagi Gerindra itu adalah cara Gerindra untuk mengenang kebaikan Bu Ani, tapi bagi kami yang sedang berduka, ini kayaknya nggak pas deh kalau kita.
Tapi bukan karena hal-hal yang tadi Anda sebutkan itu, kemudian intensitas silaturahmi politik antara Partai Demokrat, Mas AHY atau Mas Ibas dengan Ibu Mega, Presiden Jokowi itu jadi lebih tinggi, satu oktav naik gitu. Ya karena mereka datang nih.
hanya mungkin beda cara nih mungkin beda cara nih bagi gerindra itu adalah cara gerindra untuk mengenakan kebaikan bu ani tapi bagi kami yang sedang berduka ini kayaknya nggak pas deh kalau kita bicara
Ani, malam itu Pak Jokowi langsung datang. Bu Mega mengirim utusan, menteri-menteri pada datang. Kita juga kaget gitu kan. Jadi sebagai balas kasih aja gitu ya.
Kemudian besok nih pemakaman, Pak Jokowi menjadi irup gitu loh. Kita jangan melihat bahwa oh ini kan capres 01, bukan. Beliau itu posisinya lagi menjadi presiden.
Memimpin pemakaman Ibu Ani yang menerima bintang Mahaputra. Sebelumnya peraih bintang Mahaputra. Jadi kita sangat menghormati itu Bu Mega.
Datang, Pak Habibie datang dan keluarganya. Jadi urusannya pure kemanusiaan ini ya Bang ya, nggak.
Persaudaraan kemudian kenapa harus agak sensitif Bang Andre? Dijawabnya usai jeda. Kami akan segera kembali. Saat lagi. Iklan lagi.
Oke, termasuk Anda harus jelaskan tweet Anda dengan hashtag gelandangan politik yang ini juga menarik.
Perhatian saya, sayangnya kita lupa capture itu. Anda jawab deh, termasuk Anda jelaskan ya soal.
gelandangan politik ini nyatakan tidak bisa diketahui jika anda menyiapkan dengan tanda tanda
Siapa-siapa. Tapi intinya begini. Pertama ya, seharusnya.
Demokrat itu lebih bijak. Seperti yang disampaikan Herzaki, ini partai pernah berkuasa, punya pengalaman 10 tahun.
Pemerintah tentu tahu membedakan mana yang akun anonim, mana yang akun jelas. Kalau Andrew Syade, Fadli.
Ahmad Muzani, lalu petinggi-petinggi Partai Gerindra yang lain, Ariza Patria atau Edi Prabowo.
Yang bicara atau Pak Prabowo atau Bang Sandi, siapa pun lah yang bicara menyinggung Partai Demokrat wajar marah.
Ya, kami sama sekali. Pertama, saya tidak pernah menyinggung Mas AHY ketemu Pak Jokowi pertama.
Kali tanggal 2 Mei itu. Kami menghormati. Ya, saya baru mengkritik Mas Ahaye ketemu dengan kepala daerah.
Pendukung Jokowi. Karena Mas Ahaye berpidato setelah itu seakan-akan mengajarkan kami bahwa saya sudah.
Mengusulkan kepada BPN agar Ya, di Bogor, agar mengambil langkah konstitusional. Yang di Bogor itu ya? Ini orang.
Nggak pernah datang rapat, tapi bilang mengusulkan, menyarankan. Padahal seluruh langkah BPN.
Adalah langkah konstitusional. Berkali-kali kami melaporkan ke Bawaslu, bahkan berkoordinasi.
Dengan KPU itu kan langkah konstitusional. Itu yang Anda sebut bangsawan-bangsawan Itu yang saya bilang Mas AHY itu.
Bangsawan politik. Waktu itu kritik. Lalu di saat Mas AHY berkeliling.
Silaturahim Lebaran ya dengan Pak Jokowi, Bu Mega, lalu Pak Habibie dan keluarganya almarhum Gus Dur.
Saya rasa itu bagus ya. Dan kami tidak Nggak baper dan tidak ada satupun. Nggak baper.
Kami BPN maupun keluarga besar Partai Gerindra yang mengomentari hal itu. Nah, tiba-tiba nggak ada.
Angin, nggak ada hujan, yang namanya Andi Arief, ya, lalu Ferdinand Hutahaean, lalu Rahlan Nasidik yang
Suruh bubarin koalisi, berkomentar. Tentu terus terang, ini yang baperan siapa gitu loh. Ya, yang baperan siapa?
Kenapa akun anonim yang tidak jelas juntrungan, kami juga tidak mengetahui, tiba-tiba dipakai alasan untuk.
Menyerang Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Menyerang dan tentu saya sebagai kader Partai Gerindra, kalau ketua umum saya diperlakukan seperti itu, saya harus muncul.
Dan ini waktunya muncul untuk membela.
Saya harus muncul membela ketua umum saya. Saya sampaikan.
Apa dari tweetnya Andi Arief yang Saya sampaikan.
Saya sampaikan terus terang ya, koalisi ini sangat solid ya. Saya sih sering melihat Ustadz Salim, Ustadz Sohibul Iman, pimpinan PKS, lalu pimpinan PAN, datang berkarya, datang ke Kertanegara. Memang Demokrat enggak itu.
Jadi intinya koalisi ini sangat solid.
Tapi terkesan tidak solid oleh orang-orang yang mencuit di Twitter, yaitu kader-kader Partai Demokrat.
Nah, saya kasih.
Menurut Anda itu diotorisasi oleh Pak SBY apa enggak?
Saya tidak ingin masuk ke di situ. Biar publik yang menilai.
Yang jelas kami menegaskan ini sikap resmi rasa saya kader-kader Partai Gerindra.
Saya tidak bisa menyampaikan ini seperti partai.
Sikap resmi partai harus rapat.
Tapi saya meyakini ya sebagai kader dan pendukung Pak Prabowo.
Mayoritas pendukung Pak Prabowo ingin menyatakan sama Demokrat.
Kalau Anda ingin bergabung, tetap bersama kami.
Berjuang bersama-sama di Mahkamah.
Konstitusi, kami ucapkan alhamdulillah.
Mari kita bergandengan.
Tapi kalau mau keluar, silakan, haknya Partai Demokrat.
Tapi kalau tetap bergabung.
Kalau mau kritik, saran, masukan, sampaikan di forum internal.
ini jangan lama lama
Ini penting loh bagi Demokrat ya ke depan.
Kalau suka bikin gaduh di koalisi kami.
Tentu jadi pikiran juga sama koalisi Pak Jokowi.
Ntar takutnya dipindah tempat gue.
Dia bikin gaduh lagi.
Itu jangan salah loh.
oh gitu ya
Kubu sebelah juga berpikir.
Jadi rekam jejak juga.
Di situ Andi Arief serang Pak Prabowo.
Tanya sama Ferdinand.
Nanti takutnya pindah ke TKN.
Ini maksudnya memperingatkan Pak Jokowi ini.
Anda memperingatkan Pak Jokowi.
Ini sudah saya mendengar.
Ini sudah menjadi perhatian juga.
Takutnya dia pindah ke gue.
Ntar ngerecokin di
Anda mendengar?
Itu jadi.
ini ntar rekam jejak
Bang Zaky aja belum dengar katanya.
Soal Bang Rahlan.
Bang Rahlan membubarkan koalisi. Kami Gerindra dan seluruh partai koalisi.
Berkarya, Pan dan PKS.
Masih merasakan membutuhkan koalisi.
Apakah mohon maaf ya Jack.
Apakah Bang Rahlan memang udah kebelet?
Pindah karena Juni Juli ini mau koalisi.
Mau reshuffle kan?
Suruh bubarin koalisi. Saya harus tanya Bang.
Pindah ke sebelah. Sebelum.
Nyarwi akan tutup dialog kita. Jadi menteri.
Saya harus naik ke Bang Zaky sebelum Mas Nyarwi akan tutup dialog kita.
Apakah betul Partai Demokrat ingin secepatnya keluar dari koalisi?
Harus dibubarin koalisi.
Ingin segera bergabung dengan Pak Jokowi?
Bukan ya atau tidak, tapi ingat.
Kita masih ada proses MK.
Di situlah kita akan tahu.
Definitifnya seperti apa.
Kalaupun Pak Jokowi nih.
Mau mengajak Demokrat.
Sah-sah aja kok Demokrat mau bergabung.
Tapi itu kan nantilah.
Kita tunggu dulu tuntas di MK.
Tanggal 28 Juni.
Secara sah itu.
Apakah memang tuntutan dari kubunya kita?
Kemenangan Pak Jokowi ini.
Valid atau tidak kan di situ.
Kalau ternyata memang kemenangan Pak Jokowi ini valid.
Ya berarti sudah selesai lah.
Perjuangan konstitusional terakhir.
Ya udah silakan.
Masing-masing partai berhak dong untuk mengambil sikap.
Nggak mau keluar, tetap konsisten.
Sampai nanti putusan MK.
Jadi tenang aja Bang Andre.
Partai Demokrat nggak
Tolong ditertibkan Andi Arief.
Rahlan dan Ferdinand.
Etika berkoalisi itu harus.
Saya tidak terima.
Sebagai kader Partai Gerindra.
Bolak-balik sudah bicara.
Termasuk konsisten durasi.
Mas Nyarwi tutup.
Dalam 2 menit ini.
Kayaknya Partai Demokrat ini memang.
Ditakdirkan menjadi partai penyeimbang.
Sesuai dengan klaimnya.
Bahkan dalam pilpres pun.
Walaupun dua kubu.
Masih ada penyeimbang juga rupanya.
Gampang gerak ke sana.
Ya, maksud saya begini.
Apa yang kemudian.
Partai Demokrat lihat bahwa.
Itu kira kira tidak.
Tidak pas gitu.
Maka dia lihat.
Makanya kita tidak heran.
Misalnya sejak dari awal.
Saya pernah bilang juga.
Bang Andi itu potensial AA terutama.
Di Pak Prabowo juga dia kritik.
Kemudian masuk ke Pak Jokowi juga dikritik.
Nah, sekarang lagi balik lagi kritik lagi.
Nah, artinya apa?
Di sini kemudian.
Kalau di mata Bung Andri.
Mungkin ini bukan penyeimbang lagi.
Mau ke sana juga bisa gaduh.
Tapi saya mau mengatakan begini.
Demokrasi itu ya.
Butuh juga kritik.
Nah, kadang-kala kritik-kritik ini.
Juga kita butuhkan.
Nah, orang orang di Partai Demokrat ini.
Namanya Demokrat juga ya rupanya.
Nah, itu memang nature-nya ke sana.
Jadi karena Demokrat ya kegaduhan kegaduhan.
Ya suara muncul gitu.
Tapi itu wajar ya.
Memang harus kita jaga.
Kalau koalisi misalnya ya.
Tetap ada aturannya kan gitu.
Kalau misalnya mau pindah atau geser.
Ya tentu ada komitmen seperti apa.
Nah, itu mungkin yang harus dibicarakan.
Baik di kubu apa
Maupun nanti kalau seandainya pindah ke.
Jadi siapa pun akan berlabuh di koalisi mana.
Dari hati ke hati harus bicara.
supaya tidak ada dusta di antara kita
ya tadi datang tanpa bunggung
Oh, tanpa muka ya? Data tanpa muka.
Pulang tanpa punggung. Bang Kan udah sebutin di Twitter.
Udah, waktu kita udah habis.

Kalau tadi katakan koalisi harus solid.
Kalau bahasa Madura solid itu kadang-kadang sulit.
Apakah solid betul atau akan jadi sulit?
Biar waktu yang akan menjawab.
Terima kasih Mas Nyarwi.
Terima kasih Bang Zaky.
Terima kasih Bang Andre yang sudah agak kurus sekarang.
Demikian layar demokrasi malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita amat bergantung kepada partisipasi Anda dalam merawat kembang kebebasan ini.
Saya Budi Adiputro, selamat malam. Istirahat.